Atas. Cuaca lumayan cerah. Iya, Bang. Satu kopilot lagi di sini. Ada dua tim.
Yang sudah bergerak.
Dari mulai tadi malam sampai dengan hari ini.
Kemarin itu baru 3 heli.
Tapi hari ini kita sudah menggunakan.
Perlu saya sampaikan kepada rekan-rekan.
Heli Polri kami mengarahkan dua heli.
Kemudian satu pesawat.
Dari Basarnas 1.
Kemudian dari TNI AU 1.
Kemudian dari PT Nuh ada 2 heli.
Bandara tadi pagi.
Dipimpin langsung oleh Kapolres Kerinci.
Patria Yuda bersama 9.
Anggota dari Brimob.
Di mana heli tersebut mendarat darurat.
Jadi sudah berkomunikasi.
Dengan Pak Kapolda.
Kemudian Dir Krim Um.
Kemudian Tir Polair.
Ripim dan 3.
Nah, ini diketemukan.
Ini langsung diambil gambarnya oleh.
Ayo.
Kapolres Kerinci.
timnya kapolres kerinci
timnya kapolres kerinci
Yang tadi pagi jam 4.
Sudah langsung masuk ke lokasi.
Darat ini sedang menentukan.
Titik lokasi penjemputan.